Kelihatannya dia sakit.
Enggak, sayang, kamu itu cuma mimpi buruk, ya.
Itu nggak ada kok. Ya, nggak.

Dewi. Sebentar, sebentar. Mas, kamu mau ke mana?
Dewi. Nak, Dewi. Dewi, Dewi, Dewi. Ini

Kok Papa udah meninggal?
Enggak, bapak masih hidup. Ini bapak kamu, sayang.
Kamu baik-baik. Dewi baik.
Sayang, Dewi pegang ini ya.
Pegang cincin ini. Bapak yakin suatu saat
Kita pasti akan ketemu lagi. Ya, Nak? Bapak sayang kamu. Bapak sayang kamu.
Bapak kamu memang sudah meninggal, nak.
Jadi kamu nggak usah ungkit-ungkit lagi ya.
Bapak belum meninggal.
Bapak ninggalin cincin ini buat Dewi.
Kenapa sih Sita nggak boleh ke luar negeri?
Siska kan mau jalan-jalan ke luar negeri lagi.
Papa sama mama bukan jalan-jalan.
Lagi pula kamu belum libur sekolah kan?
Juga kamu harus kontrol ke dokter.
Eh, udah dong.
Jangan cemberut gitu.
Papa sama Mama kan perginya cuma seminggu.
Kalau Sita libur sekolah,
Nanti kita jalan-jalan lagi ke luar negeri.
Ya. Dan nanti Papa akan bawain oleh-oleh yang banyak sekali.
Gak asik.
Titip Sita ya.
sini udah siap nih

TV-nya. Sebuah pesawat penumpang dilaporkan telah terjatuh.
Jatuh dan terbakar 1 jam yang lalu.

Ada berita pesawat jatuh.
Penumpangnya meninggal semua.
Nanti kamu nggak bisa tidur lagi.

nihin bantuin ibu di belakang ya

Data yang tercatat.
Seluruh penumpang dinyatakan tewas.
Tante, Tante kenapa?
kita jadi jemput mama dan papa di bandara kan

Nama-nama korban yang tewas dalam kecelakaan pesawat tersebut. Gak mungkin.
Tante, kok ada nama mama dan papa di sana?
Dewa udah meninggal.
Mungkin. Gak mungkin, Tante.
Sita.
Kamu kan anak kecil yang mirip banget sama aku.
Kamu kenapa? Aku gak kenal kamu.
Tapi kenapa kayaknya tuh aku sedih banget kalau kamu kayak gini.
Kamu harus bangun. Ayo bangun. Bangun! Bangun!
Bangun, ayo bangun. Kamu harus bangun.
Bu, Dewi mimpi buruk, Bu. Dewi mimpi Dewi ketemu sama anak yang mirip banget sama Dewi.
Tapi kelihatannya dia sakit banget, Bu.
Enggak, sayang. Kamu itu cuma mimpi buruk, ya. Itu nggak ada kok.
Ya, nggak apa-apa. Ya udah sekarang tidur lagi ya.
Ya Allah, apakah itu benar-benar Sita di dalam mimpinya Dewi, ya Allah?
Apakah dia benar-benar sakit?
Maafkanlah aku ya Allah. Maafkanlah aku yang telah memisahkan Sita dari Dewi.
Udah deh, apaan sih? Aku kan cuma temenan sama Lila.
Dek, aku kan suka sama kamu. Masa kamu gak suka sama aku?
Iya, aku juga suka sama kamu. Tapi aku suka sebagai teman.
aku suka sama kamu
Merpati.
Tolong antar surat ini ke papa dan mama ya. Sita kangen banget sama papa dan mama.
Hei, namaku Andre. Kalau ada masalah, ceritain aja ke aku. Aku mau kok dengerin.
Papa dan mamaku sudah meninggal.
Aku pernah dengar burung merpati bisa nganter surat ke mana

Aku mau kirim surat ini ke Papa dan Mama.
Tapi Kak, aku mau bilang kalau aku kangen banget sama mereka.
Jangan nangis ya, dan jangan berhenti berharap.
Aku mau kok bantuin ngelepasin burung ini.